Helikopter yang ditumpangi Kapolda Jatim Irjen Pol Tony Harmanto.
Beserta rombongan mendarat darurat di lapangan Rejotangan Tulung Agung Rabu sore.
Heli jenis Agusta Westland ini mendarat akibat cuaca buruk karena diterjang hujan lebat.
Rombongan Kapolda yang berjumlah 9 orang berangkat dari Pacitan menuju Surabaya.
Kapolda kemudian meneruskan perjalanan darat menuju Surabaya.
Sementara helikopter masih berada di lapangan Rejotangan.
Subardo, warga setempat mengaku melihat heli berputar sebelum mendarat.
Saat pendaratan, ia dan keluarganya sempat panik karena atap rumah berjatuhan.
Seperti inilah kondisi kapal Bahtera 2 yang hampir tenggelam di perairan Kepulauan Seribu, Jakarta Utara pada Rabu pagi 22 Februari.
Dalam video terlihat separuh bodi kapal sudah tenggelam.
Kejadian yang menimpa kapal pembawa bahan pokok subsidi ini disebabkan oleh hantaman ombak dan kapal mengalami kebocoran.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Lima orang ABK dan empat orang penumpang berhasil dievakuasi petugas gabungan.
Sementara kapal dievakuasi oleh petugas gabungan dari Basarnas DKI, Satpol PP Kepulauan Seribu, dan para nelayan.
Rencananya muatan kapal berupa bahan pokok subsidi pemerintah akan disalurkan untuk warga yang tinggal di Pulau Kelapa, Pulau Harapan, dan Pulau Sabira.
Ikan bro.
kepala pusat meteorologi maritim bmkg eko prasetyo
Inilah video amatir saat pekerja pelabuhan berebut mengambil ikan di dermaga Pelabuhan Marunda, Cilincing, Jakarta Utara pada Selasa lalu.
Menurut Kepala Pusat Meteorologi Maritim BMKG Eko Prasetyo pada Rabu sore, fenomena langka ini terjadi saat air laut mengalami pasang dan angin yang tertiup kencang.
Belum diketahui penyebab fenomena ini, namun diduga terjadinya proses perpindahan massa air.
Laut di dalam ke permukaan yang mengalami kesuburan.
Masyarakat diimbau agar tidak khawatir dengan fenomena ini lantaran tidak ada kaitannya dengan gempa bumi atau tsunami.
masyarakat diimbau agar tidak khawatir dengan fenomena ini lantaran tidak ada kaitannya dengan gempa bumi atau tsunami
tim deputan cnn indonesia
tim deputan cnn indonesia